Operasi Keselamatan Semeru 2018 hari ke-10 di Jawa Timur masih diwarnai pengendara yang tidak disiplin.
Di Jombang, sejumlah pengendara nekat melawan arus untuk menghindari razia.
Sedangkan di Madiun, puluhan pelajar dihukum menghafal Pancasila.
Aksi nekat sejumlah pengendara di Jombang ini terjadi saat mereka mengetahui.
Ada operasi keselamatan Semeru 2018 di Jalan Soekarno-Hatta, Keplaksari, Jombang.
Tanpa memperhatikan keselamatannya, mereka langsung balik arah melawan arus lalu lintas satu jalur.
Sedangkan sejumlah pengendara lainnya yang tidak membawa surat kendaraan.
Banyak yang berhenti di pinggir jalan sambil menunggu operasi selesai.
Mengetahui hal tersebut, Kepolisian Resor Jombang mengimbau kepada para pengendara.
Agar tidak perlu takut dengan operasi keselamatan ini.
Sebab jika kesalahannya masih wajar dan masih menggunakan standar keselamatan berlalu lintas.
Maka petugas hanya akan memberikan teguran.
Tilang yang kami dapatkan itu 400.
Kemudian 60% di situ adalah marka jalan.
Persen tidak memakai helm.
Yang 20% itu lain-lain.
Sementara di Madiun, 50 pelajar SMA dan SMP terjaring razia keselamatan lalu lintas.
Di Jalan Panglima Sudirman, Selasa siang.
Rata-rata pelanggaran karena tidak memakai helm dan belum cukup umur.
Untuk razia kali ini, polisi hanya memberikan teguran dan belum melakukan penilangan.
Namun jika di kemudian hari masih melakukan pelanggaran,
Polisi tak segan-segan akan menilang.
Sebagai gantinya, mereka mendapat sanksi menghafalkan Pancasila di lokasi razia.
Pancasila 1. Ketuhanan Yang
Surat-surat sepeda motornya ada enggak?
Tahu enggak kalau itu membahayakan?
Razia ini digelar polisi dalam rangka operasi keselamatan lalu lintas 2018.
Yang salah satu sasarannya adalah pengendara motor belum cukup umur.
Seperti pelajar SMA dan SMP.